Season 2 mulai 29 Oktober di GTV. Tolong selamatkan Papa ya Allah, selamatkan Papa. Tapi dadaku dari tadi berdegup.
Bukan begini caranya, Ma.
Kalau begini caranya,
Mama sama aja menunjukkan kalau Mama yang tidak tulus sayang sama Kamila.
Taufan, berani sekali kamu bicara gitu sama Mama.
Tapi mama sendiri yang minta untuk dia dihargai dan disegani.
Ini semua menyangkut nyawa, Ma.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Pak Haris karena dia tidak cuci darah.
Mama mau tanggung jawab, Ma.
Dan Mama mau kalau sampai Kamila membenci Mama.
Mama mau kalau Kamila membatalkan pernikahannya dengan Fadil.
Akhirnya Fadil jadi frustasi.
Dan makin banyak lagi orang yang merasa kehilangan.
Dan semua itu gara-gara mama.
Iya, Mama begitu, Ma.
Kamila, kamu boleh menemui Pak Haris.
Kok cuma sekali sih, Ma?
Sekali atau enggak sama sekali.
Ya udah, Tante.
Kak Taufan udah gak apa-apa kok.
Sekali juga nggak apa-apa.
Yang penting sekarang Kamila bisa ketemu.
Kamila bisa ketemu sama papa.
Dan bujuk papa untuk cuci darah.
Itu hal terpentingnya.
Boleh Kamila pergi sekarang, Tante?
terima kasih tante
Tante. Makasih, Tante.
Taufan, Mila pergi ya.
Taufan kok peduli sekali ya sama Kamila.
Nggak mungkin seperti itu.
Siang, Mbak. Saya harus ke
Mbak, nggak bisa. Maaf, Mbak. Mbak, Mbak, tapi Pak Harisnya, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, tolong jangan memaksa, Mbak.
Mbak, tolong, Mbak, ini penting banget, saya harus ketemu sama Pak Haris.
Mbak, Pak Harisnya nggak bisa diganggu, Mbak.
Mbak, tolong, Mbak, ini penting.
Mbak, tolong Mbak, jangan Mbak.
Mbak, tolong Mbak, saya mohon Mbak, saya harus ketemu dengan Pak Haris.
Pak Harisnya kok nggak ada, Mbak?
Saya nggak tahu, Mbak.
Bapak Harisnya mana?
Tapi Pak Haris nggak bilang kalau mau pergi, Mbak.
Iya, terus Pak Harisnya sekarang.
Mungkin Pak Haris pulang, Mbak. Soalnya tadi pagi muka Pak Haris kelihatan pucat banget.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Mbak, saya boleh pinjam teleponnya kan, Mbak?
Saya harus telepon Pak Haris sekarang, Mbak.
Iya Mbak, silakan ke meja saya.
Pak, angkat teleponnya, Pak.
Mbak, saya boleh pinjam teleponnya lagi nggak?
Saya mau menghubungi nomor yang lain.
Boleh kan, Mbak?
Dari kantornya Haris.
Haris jangan-jangan berubah pikiran dia mau cuci darah.
Waalaikumsalam Bu Laras, ini Kamila, Bu.
Kok kamu bisa ada di kantornya Haris?
Iya, Bu, Kamila datang ke kantor karena Kamila mau bujuk Papa untuk cuci darah, Bu.
Tapi sekarang Papa nggak ada di kantor, Bu.
Papa nggak ada di ruangannya.
Enggak, Mila. Tadi ibu sempat ke rumahnya papa kamu.
Tapi papa kamu tuh buru-buru pergi.
Astagfirullahaladzim, terus Papa di mana ya, Bu?
Aduh, Bu, Mila benar-benar cemas, Bu.
Kamu udah coba telepon handphonenya, Mila?
Udah, Bu, tapi nggak diangkat-angkat sama Papa.
Ya udah kalau gitu biar ibu coba telepon ke handphone ya.
Mungkin karena kamu telepon dari kantor, jadi papa kamu pikir itu soal kerjaan.
Jadi dia nggak angkat.
Iya, Bu. Iya, coba Ibu yang telepon ya, Bu.
Tapi kalau papa udah angkat, tolong ibu kabarin Mila ya.
Sama-sama Mila, waalaikumsalam.
Haris, kenapa sih kamu selalu bikin orang panik?
Macet. Macet. Ini.
Udah hijau lampunya. Bang.
jadi pakarlah ini kebijakan lagi untuk melepaskan mi mi ya
jangan jangan re krijgen
Haris, angkat.
Ya Allah, kenapa Bu Laras nggak segera telepon aku?
Apakah Papa juga nggak mau angkat telepon dari Bularas?
Jangan sampai ya Allah, tolong selamatkan Papa ya Allah.
Tapi dadaku dari tadi berdegup kencang.
Kenapa perasaan aku jadi nggak enak sekali?
Ya Allah, ada apa ini?
Cepat bawa ke rumah sakit.
Eh, mati lo.
eh mandi pak
Jangan.
Enggak bisa satu.

Saya bukan Haris, Bu.
Apa saya
Iya benar, Bu.
Tapi yang punya handphone ini sedang nggak sadarkan diri, Bu.
Sadarkan diri.
Sekarang ada di mana, Pak?
Di lampu merah, Bu.
Di dalam mobil.
Di daerah Tomang, Bu.
Pak, tolong antar segera ke rumah sakit ya, Pak.
Tolong antar ya, Pak.
Sekarang juga ya, Pak.
Baik, baik, baik, Bu.
Pak, Bapak bawa dia ke rumah sakit.
Tolong Bapak pegang handphone ini terus ya, Pak.
Tolong ya, Pak.
Makasih banyak loh, Pak.
Ya Allah, Haris.
Perasaanku masih gak enak.
Jangan-jangan terjadi sesuatu sama Kava.
Pantesan perasaan aku nggak enak dari tadi.
Jangan-jangan sekarang Kava lagi nangis karena kehausan.
Tapi saya titip pesan sama Mbak.
Tolong kalau Pak Haris datang ke sini.
Pak Haris ke kantor lagi, tolong kabari ya.
Kabari saya atau bilang sama Pak Haris.
Kalau Kamila tadi datang ke sini ya.
terima kasih mbak
terima kasih mbak
Aku
terima kasih mbak
terima kasih mbak